Luluh lantak. Beginilah kondisi rumah milik Mufid yang menjadi pusat ledakan di Desa Giriwarno,
Kecamatan Kaliangkrik, Kabupaten Magelang, Jawa Tengah.
Kondisi serupa juga terjadi pada sejumlah rumah lainnya.
Dari data kepala dusun setempat, hingga Senin pagi,
Tercatat 35 rumah milik warga mengalami kerusakan dari kategori berat hingga ringan.
Korban Mufid tewas di lokasi kejadian.
Sementara tiga orang lainnya terluka dan saat ini dirawat di Rumah Sakit Umum Daerah Tidar, Kota Magelang.
Senin pagi, Kapolda Jawa Tengah.
Irjen Pol Ahmad Lutfi mengecek lokasi ledakan.
Dari hasil penyelidikan sementara, tim Gegana Polda Jawa Tengah.
Ledakan diduga bersumber dari bahan baku petasan di lantai dua rumah korban.
Pihak kepolisian mengamankan sebuah plastik berisi bahan petasan.
Yakni potasium, belerang, dan serbuk aluminium.
Sementara dari keterangan sejumlah saksi.
Diketahui korban merupakan pembuat petasan renteng.
Dan memesan bahan petasan seberat 7,5 kg dari seorang warga Tegalrejo,
Kabupaten Magelang.
Yang saat ini telah ditetapkan tersangka oleh pihak kepolisian.
Jadi potasium, kemudian sulfur, aluminium.
Yang sementara ini kita amankan satu orang tersangka atas nama I.
Ya, ini merupakan satu warning bagi kita semuanya.
Peristiwa ledakan itu terjadi pada Minggu sekitar pukul 8 malam.
Usai masyarakat melaksanakan sholat.
Tarawih.
Hingga saat ini warga masih bergotong royong memperbaiki atap rumah yang rusak.
Rijoko Purnomo, Magelang, Jawa Tengah.